Oke, warganet sempat terpecah ya dengan rencana pemberian nama Jalan Ataturk di Jakarta.
Ada yang menganggap sosok Ataturk ini mencoreng umat Muslim.
Ada juga yang menganggap hal ini merupakan langkah diplomatik.
Agar hubungan Indonesia Turki lebih baik?
Bagaimana seharusnya masyarakat menyikapi hal ini?
Bergabung bersama kami ada dosen hubungan internasional Universitas Indonesia,
Pak Agung, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Agung, dari polemik yang kemudian jadi bola liar di lini masa.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Anda melihat kontroversi ini, kontroversi nama jalan Ataturk ini seperti apa?
Oke, pertama mungkin kita perlu memahami tiga hal ya Mbak ya.
Yang pertama, kita perlu memahami bahwa masalah penentuan nama jalan ini.
Sebenarnya kan diserahkan kepada masing-masing pihak ya.
Dari Turki menyerahkan penamaan jalan di Ankara kepada pihak Indonesia.
Dan sedangkan penamaan jalan di Jakarta itu diserahkan kepada pihak Turki.
Artinya ini sebagai satu proses yang punya asas.
Resiprokal gitu ya, ada hubungan sifatnya timbal balik.
Itu yang pertama.
Yang kedua sebenarnya juga perlu dilihat bahwa.
Itikat ini juga merupakan bentuk kedekatan ya.
Hubungan antara Indonesia dengan Turki sebenarnya.
Ya, sebagai sebuah negara bangsa.
Relasi ini sudah berjalan sekitar 70 tahun ya.
Bahkan bisa jauh lebih dari itu.
Kalau kemudian kita menariknya dari masa-masa Utsmani.
Yang punya relasi kuat dengan kesultanan kerajaan di Nusantara.
Dan yang ketiga sebenarnya juga dalam konteks.
Diplomasi dan Hubungan Internasional.
Hal seperti ini.
Sebenarnya suatu hal yang sebenarnya.
Lazim dan terjadi.
Hal yang tadi terjadi.
Nah, simbolitas ini kan jamak kita temukan ya.
Dalam konteks Indonesia ini.
Kita biasa untuk menghargai negara lain.
Misalnya dengan peresmian.
Misal di Bandung kita lihat ada namanya.
Sekitar Jalan Asia Afrika Bandung.
Ada juga di Jakarta kita lihat ada patung Yuri Gagarin ya.
Ataupun juga Jalan Soekarno yang kemudian.
Atau tokoh-tokoh nasional lain Indonesia.
Yang juga ada di berbagai macam negara.
Juga bagi Turki sendiri.
Ini juga bukan satu hal yang pertama kali terjadi gitu ya.
Di Ankara kita biasa melihat dan kita temukan.
Ada namanya Jinah Jardesi gitu ya.
Ataupun jalan Jinnah.
Itu adalah satu bentuk bagian kita resiprokal.
Antara Turki dengan Pakistan.
Sebagai bentuk penghormatan kepada.
Perdana Menteri Pakistan pertama Muhammad Ali Jinnah.
Dan di sisi Pakistan juga.
Kemudian mereka juga meresmikan.
Jadi ini bukan suatu hal yang baru.
Sebenarnya kita juga perlu melihat.
Kerjasama model seperti ini.
Dalam konteks misal simbolitas penamaan jalan.
Ini juga punya sebenarnya potensi yang begitu besar.
Dalam membangun hubungan erat di masa yang mendatang.
Khususnya dalam konteks eratan hubungan antara.
Seperti itu. Itu tiga hal mungkin yang bisa saya sampaikan di awal.
Tapi di luar hal itu.
Sejumlah kelompok kita ketahui menganggap.
Negarawan yang dianggap katanya merevolusi Turki besar-besaran.
Mungkin dengan kesan tidak baik begitu.
Ya, ini jadi suatu hal yang menarik ya.
Khususnya di publik Indonesia ya, seperti halnya.
Maupun dalam khususnya dalam konteks berakhirnya.
Kesultanan Turki Utsmani waktu itu.
Saya rasa ini luka yang disuarakan oleh kelompok Islam di Indonesia.
Dalam beberapa hari terakhir.
Ya kan ini jadi suara yang memang dominan seperti itu.
Namun juga sebenarnya di sisi yang lain.
Sebagai contoh, misal kita lihat dan saya mulakan.
Misal kita cerita tentang Undang-Undang Dasar Turki.
Atau kemudian lebih jamak.
Kemudian ke Turki.
Nah ini jika kita lihat sebenarnya.
Di sana kita baca.
Pasal kedua tertulis juga begitu jelas.
Bagaimana kemudian Republik Turki ini.
Bahkan momentum-momentum bersejarah Mustafa Kemal.
Dalam perang kemerdekaan Turki ini.
Dijadikan hari-hari bersejarah nasional.
Bahkan hari libur.
Kutipan-kutipannya kita bisa lihat di berbagai macam tempat di Turki ya.
Artinya kan kita melihat bahwa Mustafa Kemal ini bagi masyarakat Turki.
Punya posisi yang begitu sakral dan spesial ya.
Dalam konteks khususnya juga dalam nasionalisme Turki.
Dianggap juga sebagai sosok pendiri republik ya.
Dirinya juga dianggap sebagai sosok yang berhasil menyelamatkan Turki.
Tumbuh sebagai bangsa yang merdeka ya.
Di masa-masa Perang Dunia Pertama dulu.
Dan kita ingat sebenarnya dalam memori sejarah kita.
Bahwa di akhir-akhir Kesultanan Turki Utsmani itu.
Dan awal berdirinya Republik Turki kan ada sebutan namanya.
Nah, serangan bertubi dari wilayah utara, selatan, timur, barat.
Itu kan dibalas dengan bentuk perang kemerdekaan ya.
Baik di wilayah Sakarya, Gallipoli, dan segala macamnya.
Dengan berbagai macam perjanjian.
Yang membuat wilayah Republik Turki berjalan seperti hal ini.
Kemudian kita lihat sekarang.
Ya, bagi Mustafa Kemal yang artinya juga Bapak Nur.
Artinya kan ini posisi yang begitu sakral dan spesial.
Untuk masyarakat Turki sendiri.
Mungkin nggak sih pemikirannya masih bisa diimplementasikan?
Pada negara-negara modern yang mungkin masyarakat mayoritasnya.
Ya, mungkin satu hal yang kemudian saya perlu garis bawahi bahwa.
Dalam perjalanannya selama ini, seperti ini yang saya pelajari.
Turki itu tidak pernah punya satu bentuk itikat.
Untuk mengekspor ideologi mereka seperti itu kan.
Contoh ada misal ada slogan namanya.
Betapa bangganya aku menjadi seorang Turk gitu ya.
Dan memang kalau kemudian kita pahami kan.
Apa namanya, dalam hal pemikiran atas.
Gitu ya. Misalnya dulu di era Republik pertama kali berdiri.
Itu sebenarnya Turki tidak mengenal sistem bentuknya multi partai seperti itu.
Terhadap pemikiran Kemalis ini seperti itu.
Nah, di sisi lain, pertanyaan yang tadi disampaikan juga sebenarnya masih relevan.
Dalam koridor apa namanya.
Jika kita melihat sekulerisme sebagai suatu bentuk penghargaan dan penghormatan terhadap hak warga negara.
Misalnya untuk menjalankan perintah agama.
Bagaimana kemudian peran mereka.
Dominasi negara terhadap agama itu begitu besar.
Dan yang ini perlahan kita rasakan ada mengalami perubahan.
Khususnya di masa-masa 2 dekade terakhir.
Ya, di masa kepemimpinannya AKP seperti yang cenderung sekulerisme.
Nah, itu clearance sifatnya lebih pasif seperti itu.
Nah, meskipun demikian kan kita juga melihat sebenarnya ideologi Kemalis ini.
Yang masih sekarang upaya dijalankan oleh pemerintahan Erdogan seperti itu kan.
Contoh misal untuk kemudian tetap mendengungkan usaha untuk bergabung dengan Uni Eropa.
Misal seperti itu.
Ataupun dalam konteks yang lain kita melihat sejarah 2016.
Ketika masa-masa usaha kudeta.
Itu terjadi seperti itu.
Nah, wujud lainnya adalah Ataturk itu tetap.
Nasionalisme Ataturk tetap bermain seperti itu.
Bagaimana mereka usaha untuk mempertahankan republik dari nilai-nilai yang memang berusaha untuk.
Itu yang jadi persoalan.
Tapi Pak Agung, dari pro kontra yang ada sekarang.
Kita tahu tahun 2022 rencana pemerintah Turki akan berkunjung ke Indonesia mungkin akan terjadi.
Bagaimana kalau penamaan Jalan Ataturk ini gagal?
Apa yang terjadi?
Implikasinya terhadap negara.
Mungkin juga implikasi politik.
Ya, tentunya sih harapan kalau saya secara pribadi sih tidak ya.
Walaupun memang apa namanya.
Karena memang nama Ataturk dan Soekarno ini kan punya sisi kesetaraan ya.
Dan sisi kepantasan sebenarnya mengacu dari sisi asas resiprokal yang kemudian saya sampaikan tadi di awal ya.
Keduanya adalah sosok Bapak.
Punya semangat besar dalam konteks anti kolonialisme dan anti imperialisme.
Artinya ini posisinya benar-benar sudah ideal.
Kalau kemudian ada isu yang berkembang.
Oh, diganti saja dengan Fatih Sultan Mehmet.
Berarti kan saya pikir juga tidak ideal.
Kemudian di sananya ada Soekarno seperti itu.
Artinya sisi kepantasan itu sudah ada gitu kan di titik ini.
Walaupun demikian kan memang artinya melihat polemik yang ada ini jadi satu PR juga sebenarnya ya buat.
Buat kedutaan Turki di Jakarta.
Seperti dalam konteks diplomasi publik.
Artinya mereka juga sebenarnya kan melihat dan mendengar sendiri ya terkait persepsi masyarakat Indonesia.
Khususnya kaum muslimin.
Ya, terkait dengan Ataturk itu sendiri.
Artinya kan ini tantangan juga begitu besar dari pihak perwakilan.
Gitu. Karena memang kan dalam 2 dekade terakhir hubungan Turki dengan Indonesia itu cukup cukup mesra ya Mbak ya, boleh dibilang begitu. Demikian juga.
Sebaliknya nanti di Ankara juga punya PR besar sebenarnya nanti untuk apa namanya pembumian gitu ya.
Nama Pak Soekarno.
Nah, karena memang kita lihat bahwa apa namanya dua negara ini punya hubungan yang sangat strategis.
Mayoritas Muslim, ada juga demokrasi.
Nah, artinya ini kan jadi satu hal yang sebenarnya sangat berpotensi begitu besar.
Yang senantiasa dikembangkan.
Ya, bagaimanapun penamaan Jalan Ataturk ini dilakukan, direncanakan memang karena hubungan diplomatik begitu ya.
Ini adalah langkah diplomasi antar Indonesia Turki.
Meskipun ada sebagian orang yang menganggap ini salah, ini tidak benar.
Tapi ada juga yang menganggap bahwa protes ini terlalu berlebihan.
Apalagi di lini masa di media sosial.
Mungkin nanti pemerintah Provinsi DKI Jakarta bisa mengambil jalan tengahnya untuk bisa mendamaikan kedua belah pihak.
Dan juga tetap hubungan diplomasi antara Indonesia dan Turki tetap berjalan dengan baik.
Tetap mesra tadi kalau kata Pak Agung.
Pak Agung Nurwijoyo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Oke Mbak, terima kasih sama-sama.